Fenomena iklim La Nina yang melanda Indonesia diperkirakan akan mencapai puncaknya dalam 2 bulan ke depan.
Fenomena alam yang ditandai dengan meningkatnya curah hujan di berbagai wilayah ini.
Diprediksi akan disertai berbagai bencana hidrometeorologi seperti banjir dan juga tanah longsor.
Lanina merupakan anomali cuaca yang terjadi di Samudra Pasifik yang berulang dalam kurun waktu 2 sampai 8 tahun.
Lalu bagaimana kita mengantisipasi dampak lanina di tanah air?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan narasumber yang telah terhubung melalui sambungan Zoom.
Yang pertama ada Dodo Gunawan, Kepala Pusat Informasi dan Perubahan Iklim BMKG.
Selamat malam, Pak Dodo.
Pak Dodo, selamat malam.
Ya, dan juga ada Lili Kurniawan, Deputi Bidang Pencegahan BNPB.
Pak Lilik, bisa mendengar suara saya dengan baik ya?
Dan juga ada Selamat malam, Mas.
Dan juga ada Ace Hasan Syadzily, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI.
Bang Aceh, selamat malam, apa kabar?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mas Aldi.
Ya, mungkin saya ke Pak Lilik terlebih dahulu.
Dari BNPB, Pak Lilik, ini mengantisipasi bagaimana nanti puncak Lanina terjadi di Indonesia diperkirakan oleh BMKG.
Terjadi pada bulan Desember dan juga Januari.
Sebetulnya skema apa yang sudah akan diterapkan nantinya di puncak Lanina?
Jadi terkait dengan Lanina, ini ada beberapa ancaman yang sebenarnya sudah ada di depan mata kita.
Yang pertama memang fenomena lanina sendiri yang berpotensi menimbulkan bencana hidrometeorologi.
Jadi bencana hidrometeorologi itu di antaranya adalah banjir, banjir bandang, tanah longsor, angin puting beliung, dan sebagainya.
Ini semua terjadi karena adanya kerusakan lingkungan kita sebenarnya.
Daya dukung lingkungan kita yang sudah berubah.
ini yang terjadi
Ini yang kemudian mengakibatkan bencana hidrometeorologis tadi.
Kemudian kita juga sekarang ini berhadapan dengan COVID-19 ya.
Jadi memang akan kompleks sekali apa yang akan kita hadapi ke depan.
Belum nanti ancaman bencana yang sudah di depan mata kita.
Seperti sekarang ini erupsi Merapi yang sudah masuk pada level siaga.
Level siaga itu adalah level 3.
Kemudian bencana bencana lain yang tidak bisa diprediksi seperti gempa bumi, tsunami dan sebagainya.
Ini adalah bagian yang menjadi hal-hal yang kita hadapi dalam waktu-waktu dekat ini.
Berbagai bencana tersebut banjir, kemudian juga banjir rob, tanah longsor, gempa bumi sampai erupsi Merapi.
Sebetulnya sudah dipetakan belum wilayah-wilayah yang mempunyai pemetaan risiko tertentu dengan bencana-bencana yang rawan timbul akibat musim hujan yang disertai dengan La Nina?
Kita sudah punya peta itu sejak tahun 2010 sebenarnya.
Dan peta itu menjadi salah satu referensi kita melakukan kegiatan-kegiatan yang terkait dengan pencegahan, mitigasi, dan kesiapsiagaan.
Apalagi sekarang kita diperkuat tahun 2018 dengan Permendagri.
Ya, terkait dengan tugas dan wewenang dari pemerintah daerah.
Ada tiga sebenarnya di sini.
Yang pertama adalah bagaimana pemerintah daerah memberikan layanan informasi daerah rawan bencana.
Kemudian yang kedua, layanan untuk pencegahan dan kesiapsiagaan.
Dan yang ketiga adalah layanan terkait dengan penyelamatan dan evakuasi pada saat terjadi bencana.
Nah, ini yang menjadi hal yang kita sinkronkan sekarang ini.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah pusat, pemerintah provinsi, maupun kabupaten kota.
Ini harus sinkron.
Nah, ini yang menjadi tantangan kita berikutnya.
Karena tampaknya memang ada beberapa yang masih miss di antara tiga hal tadi. Ada.
Dari pusat, kemudian provinsi sampai kabupaten kota.
Pak Lilik, untuk penyelamatan dan juga evakuasi ini, apakah sudah dikoordinasikan atau ada treatment khusus nantinya?
Karena lanina ini kan merupakan fenomena iklim cuaca yang terjadi 2 sampai 8 tahun berulang begitu.
saat ini terjadi tahun dua ribu dua puluh
Ada treatment khusus yang diberikan dalam penyelamatan juga evakuasi pada tahun 2020 ini bencana yang terjadi?
Ya, tentu saja kami sudah menyiapkan setelah kita mendapatkan kepastian dari Ibu Kepala BMKG.
Prof. Dwikorita Karnawati di bulan Oktober kemarin.
Kami di BNPB segera bersurat kemudian dengan kepala-kepala daerah.
Baik gubernur, bupati, wali kota untuk menyampaikan kesiapsiagaan.
Terutama tempat-tempat yang setiap tahun hampir dipastikan terjadi bencana hidrometeorologi.
Ya, tadi disebutkan ada banjir, banjir bandang, tanah longsor dan sebagainya tadi.
Apa yang dilakukan oleh provinsi tentu berbeda dengan yang dilakukan oleh kabupaten kota.
Nah, ini yang kita terus monitor, kita terus perkuat sampai sekarang ini.
Oke, baik. Saya mungkin langsung lempar ke Bang Ace Hasan Syadzily.
Bang Aceh melihat bagaimana nanti fenomena La.
Ini akan mencapai puncaknya di bulan Desember sampai Januari 2020.
Sebetulnya Bang Aceh melihat bagaimana kesiapan koordinasi antar daerah dan juga BNPB.
Untuk kemudian bisa mengantisipasi adanya bencana hidrometeorologi akibat lanina.
Ya, kuncinya saya kira adalah koordinasi antar berbagai instansi yang terkait ya.
Dari mulai bagian dari pemerintah pusat adalah BNPB.
Begitu ya, Kementerian Sosial, kemudian BMKG sendiri, kemudian Basarnas.
Dan berbagai pihak yang terkait dengan mitigasi dan pencegahan bencana yang saya kira akan mungkin saja bisa terjadi di tengah ancaman lanina ini gitu.
Nah, kami Komisi 8.
Selalu mengingatkan kepada BNPB ya, bahwa di tengah pandemi COVID-19 ini.
Jangan sampai melupakan juga tugas pokok yang lain untuk mengantisipasi kemungkinan terjadinya bencana.
Akibat dari alam ini.
Terutama saya kira tadi ada climate change.
Ya, lanina tersebut yang bisa mengakibatkan terhadap munculnya bencana akibat hidrometeorologi.
Seperti banjir, kemudian banjir bandang, tanah longsor, yang memang potensinya cukup besar di berbagai daerah di Indonesia.
Memang kami juga sempat beberapa kali rapat dengan BNPB.
Ya, untuk memastikan beberapa daerah-daerah atau titik-titik rawan dari atau peta kebencanaan yang dimiliki oleh.
saya kira bnpb sudah memiliki
Kira BNPB sudah memiliki.
Hanya memang yang harus dipastikan kan sebetulnya adalah.
Pertama tentu mitigasi yang dimiliki oleh daerah daerah sendiri.
Karena kan tidak mungkin BNPB bisa menjangkau semua daerah tersebut dengan keterbatasan sumber daya yang dimiliki oleh BNPB.
Yang kedua, memang harus disiapkan dari sejak awal.
Sumber daya manusia yang harus.
disiapkan oleh daerah daerah.
Saya kira kami mendorong selalu kepada pemerintah daerah agar BPBD-nya atau Badan Penanggulangan Bencana Daerahnya itu betul-betul diperkuat.
Mereka harus memiliki tenaga.
yang kedua tentu juga diperlukan dukungan anggaran yang cukup dari daerah daerah tersebut
Jaga. Ya. Yang kedua tentu juga diperlukan dukungan anggaran yang cukup dari daerah-daerah tersebut sehingga dengan.
Demikian, maka ketika terjadi bencana,
Baik itu bencana longsor, bencana banjir, banjir bandang, puting beliung, dan lain-lain.
Itu dengan cepat pemerintah daerah juga bisa mengantisipasinya.
Nah, perangkat perangkat organisasi ini ya.
Baik sumber daya manusia, dukungan anggaran, komitmen dari kepala daerah.

Terus menerus kami dorong di
Dalam rapat-rapat kami. Ya.
Dan termasuk juga saat ini kami sedang menyusun atau merevisi Undang-Undang Penanggulangan Bencana, ya.
Agar keterlibatan berbagai pihak dalam konteks mitigasi bencana.
Itu betul-betul dilakukan secara lebih kuat, lebih intensif gitu ya.
Sebagai negara yang berada pada ring of fire.
Tentu potensi-potensi akibat dari bencana yang diakibatkan.
Ini ya mengancam kita semua gitu.
Jadi mitigasi dan juga koordinasi ya, Bang.
Kami selalu mendorong ya BNPB.
Dan saya pun juga nanti kami Komisi 8 hari Rabu yang akan datang juga akan memantau.
Merapi yang sekarang ini.
Tadi disampaikan oleh Pak Lili.
Berpotensi pengungsiannya semakin besar gitu.
Dalam posisi siaga 3.
Dan ini memang perlu perhatian kita semua.
Jadi ancaman bencana ini bukan hanya pada pandemi COVID-19 yang sekarang ini terjadi.
Tetapi juga ya di depan mata seperti biasa.
Memang di akhir tahun biasanya memang kita harus.
Akhir tahun maupun awal tahun yang akan datang.
Memang kita harus memiliki kewaspadaan.
Dan tentu koordinasi antar berbagai pihak.
Termasuk di antaranya dengan BMKG.
Dengan Basarnas, dengan pemerintah daerah.
Di bawah koordinasi BNPB.
Saya kira itu harus terus menerus dilakukan.
Jadi mitigasi, koordinasi juga terus dilakukan.
Tapi sebenarnya saya juga penasaran ini.
Fenomena bencana alam disebabkan oleh lanina di tahun 2020 ini.
Apakah bencana terburuk sudah terlewati atau the worst is yet to come masih akan dinantikan begitu pada saat puncaknya nanti?
Bagaimana mengantisipasi kemungkinan terburuk terjadinya bencana hidrometeorologi pada saat puncak lanina ini.
Kita bahas nanti usai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Terima kasih Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Dan sebelum kita lanjutkan dialog,
Saya akan mengajak Anda untuk melihat penjelasan dampak fenomena lanina bersama anchor CNN Indonesia.
Putri Ayu Ningtyas berikut ini.
Fenomena La Nina mulai terlihat di Indonesia.
La Nina sebenarnya diangkat dari bahasa Spanyol.
Artinya anak perempuan, ini dia.
Artinya anak laki-laki. Ini dia.
Ini adalah fenomena cuaca yang kompleks.
Sementara Laninya akan meningkatkan curah hujan di Indonesia.
Bagaimana La Nina bisa terjadi?
Pertama kita kenali dulu yang namanya angin pasat timur atau trade winds.
Nah, angin pasat timur ini bergerak dari timur ke barat.
Dari bagian utara ke arah garis khatulistiwa.
Nah, La Nina merupakan anomali suhu permukaan air di Samudra Pasifik bagian timur.
Yang suhunya turun, artinya lebih dingin ya.
Lalu diikuti dengan kecepatan trade winds yang meningkat, lebih cepat nih.
Dan kemudian mendorong massa.

dan kemudian mendorong ke negara
Niña ini bukan jenis badai tropis ya.
Nah, kemudian massa air hangat ini tentu akan mempengaruhi cuaca di Indonesia.
Ditambah dengan sinar matahari, ada penguapan.
Dan terjadi membantu pembentukan awan.
Kita bicara soal awan, awan hujan, salah satunya adalah awan cumulonimbus.
Oke, ini dia menimbulkan apa? Hujan kan petirnya. Oh,
Barusan. Hujan kemudian disertai petir dan guntur.
Perlu diingat saat ini Indonesia sudah memasuki musim hujan dan karena ada La Nina diperkirakan curah hujan akan lebih lebat.
Dan BMKG juga memprediksi beberapa wilayah akan mengalami musim hujan lebih awal.
Sebagian Sumatera misalnya, Kalimantan, Sulawesi, sebagian Jawa, NTB, dan NTT.
Puncaknya akan terjadi pada Januari, Februari 2000.
Tapi memang dampaknya berbeda-beda ya, berbeda tergantung wilayah dan juga waktunya.
Selain itu, apalagi yang harus diwaspadai? Ini dia.
Angin, kita harus waspada dengan angin kencang ya.
Ini salah satu bencana hidrometeorologi yang disebabkan oleh fenomena cuaca La Nina.
Dan kemudian untuk Anda yang ada hujan lebat dengan intensitas lama, Anda tinggal di
Oke, di perbukitan dengan kemiringan 30 derajat atau lebih harus waspada tanah longsor yang barusan saja kita lihat.
Oke. Dan sekarang Indonesia berarti dilanda pandemi COVID-19 yang belum selesai.
Dan juga dampak fenomena cuaca La Nina.
Jadi jangan lupa kita harus ngapain, kita harus jangan lupa tetap pakai masker.
Jangan lupa bawa payung atau jas hujan untuk melindungi diri Anda dari hujan.
Tetap jaga jarak, oke?
Jaga kebersihan, tidak hanya diri sendiri tapi juga kebersihan lingkungan.
Explanatory dari Putri Anuntias tentang apa itulah.
jadi apakah fenomena bencana yang terjadi ini sudah lewat titik puncaknya atau akan diprediksi masih akan ada bencana alam yang lebih parah lagi ke depannya
Waspada puncak La Nina di 2 bulan Desember.
Dan juga Januari ini. Pak Dodo, sebetulnya kami juga sudah mengkurasi tadi.
Sebelumnya tentang bencana alam banjir, banjir bandang.
mohon saya sedikit meluruskan bahwa angin pasat itu angin yang diupanya timur barat arah ya bukan dari utara
Yang lebih parah lagi ke depannya? Ya, selamat malam. Pertama mungkin tadi yang ulasan terkait La Nina atau angin pasat, mohon saya sedikit meluruskan bahwa angin pasat itu angin yang tiupannya timur barat arah ya, bukan dari utara. Baik. Jadi itu terkait dengan namanya sirkulasi Walker, itulah yang mendorong terjadinya Nina di wilayah Indonesia.
Kalau timur barat itu, utara selatan itu terbentuk setelah di wilayah Indonesia.
nah itu adalah angin yang muncul
Daratan kita kenal ya pada saat monsun Asia.
Atau sebaliknya pada musim kemarau kita kenal musim angin tenggara.
Memang dari arah Australia.
Oke, jadi terkait dengan Lanina.
Saat ini memang sedang berlangsung ya fenomena La Nina ini.
Dan sebagaimana BMKG memprediksi bahwa.
Musim hujan hingga saat ini sudah sebagian besar wilayah Indonesia.
Sumatera tentu saja sudah hampir sebagian besar memasuki musim hujan ya.
Kita berada dalam musim hujan.
Kemudian Pulau Jawa di Jawa Barat, kemudian Kalimantan.
Jadi secara musim memang seperti itu.
Nah, kemudian musim hujan kali ini, musim ini dipengaruhi oleh kondisi tadi di depan.
Sudah disampaikan dan BMKG juga sudah memprediksi bahwa kondisi
Musim hujan ini disertai dengan fenomena La Nina.
Nah, biasanya dan syukurnya wilayah apa namanya.
Masyarakat Indonesia sudah mengenal betul fenomena yang disebut La Nina.
Ataupun sebaliknya El Nino.
Paling tidak terkait dengan dampaknya terhadap curah hujan.
Masyarakat Indonesia sudah familiar bahwa bila mana terjadi El Nino.
El Nino terlebih dahulu, biasanya kita mengalami dampaknya.
Berkurangnya curah hujan di wilayah Indonesia.
Dan sebaliknya, pada saat La Nina tadi prosesnya memang seperti itu.
Sirkulasinya pada saat lanina ibaratnya sedang mengarah ke wilayah Indonesia.
Sehingga mudah terbentuk proses pembentukan awan dan hujan.
Kondisi suhu permukaan laut di wilayah Indonesia.
Relatif lebih hangat dan seterusnya seperti itu, sehingga sangat dimungkinkan.
Mudahnya terbentuk awan dan hujan seperti itu.
Dan sebaliknya pada saat El Nino itu sirkulasi seolah-olah terbalik ke arah Pasifik Timur.
Nah, musim hujan sendiri BMKG sudah memprediksi.
Akan terjadi di bulan Januari, Februari.
Ini secara musimnya ya, musim hujan.
Nah, dengan dampaknya.
Dengan disertainya oleh fenomena La Nina ini,
Maka di bulan-bulan seperti sekarang ini.
Turut dipengaruhi oleh kondisi lanina ini.
Jadi pada bulan-bulan tersebut.
Bersama dengan tadi secara ber.
Berangsur-angsur setiap daerah memasuki musim hujan.
Terkait dengan kondisi hujannya cukup tinggi.
Di bulan-bulan yang sudah memasuki musim hujan.
Kemudian sebenarnya nanti pada bulan Januari Februari itu.
Musim penghujan di wilayah Indonesia.
Artinya monsun itu sendiri sudah berperan aktif.
Dan akan mendapatkan puncaknya musim hujan.
Jadi seperti itu, Mas Aldi. Oke, baik.
Pengaruh La Nina terhadap kondisi musim penghujan di Indonesia.
Jadi ini yang.
Sekarang ini mulai dari Oktober, November, Desember.
Ini pengaruh La Nina masih cukup dominan.
Oke, pengaruh La Nina.
Masih dominan. Musim hujannya sendiri memang. Dan.
Oke, pengaruh La Nina masih dominan untuk kemudian.
Sebuah hal yang memperparah musim curah hujan ya.
Semakin tinggi curah hujan di Indonesia karena La Nina ini.
Saya ke Pak Lilik.
Selanjutnya Pak Lilik, ini.
Di awal tahun 2020.
Begitu kita masih ingat bahwa.
Provinsi DKI Jakarta dan sekitarnya.
Dilanda banjir yang cukup parah begitu.
Dan juga ada kabar terkait dengan.
Adanya potensi tsunami di Pulau Jawa.
Apakah BNPB juga melakukan prediksi terkait dengan
Adanya banjir yang kemudian lebih parah di tahun 2020 ini.
atau di awal tahun dua ribu dua puluh
Dan bagaimana nanti kesiapan untuk early warning system.
Jika curah hujan tersebut bisa memperparah.
Keadaan dan juga bencana alam?
Ya, terima kasih, Mas.
Jadi terkait dengan prediksi kejadian banjir.
Awal tahun atau akhir tahun ini.
Di Jabodetabek khususnya.
Ini sangat mungkin terjadi.
Apabila tidak ada perbaikan-perbaikan dari sebelumnya.
Nah, kemarin kan setelah ada bencana itu yang.
Terjadi di Bogor dan sekitarnya.
Sebagai sumbernya, kita kan sudah langsung aksi itu.
Kita tanam vetiver, vegetasi-vegetasi yang lain.
Dan bagaimana menyiapkan hulu dari Ciliwung ini.
Sudah kita bersihkan begitu.
Bersama dengan kawan-kawan dari TNI Polri.
Dan sekarang sudah mulai terlihat bersih.
Tetapi memang sumber-sumber yang masuk ke Ciliwung ini.
Memang masih banyak PR.
Memang tidak bisa setahun selesai untuk ini.
Nah, ini yang kemudian masih kita kerjakan.
Nah, kalau kemudian kami memprediksikan akan terjadi lagi.
Itu kami sudah coba antisipasi.
Jadi kami membuat namanya rencana kontingensi.
Bersama dengan kementerian lembaga yang lainnya.
Dan juga pemerintah Provinsi DKI dan daerah-daerah penyangga lainnya. Bogor.
Dan sebagainya. Nah, ini nanti hari Senin tanggal 30 November.
Yaitu bagaimana kita berbagi peran apabila kemudian kejadian.
Seperti tahun 2020 tadi, awal 2020 itu terjadi lagi di awal 2021.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, sistem peringatan dini.
Yang sudah coba kita siapkan adalah dari hulu ke hilir sekarang ini.
Jadi memulai sistem peringatan dini itu bukan hanya alatnya saja.
Tapi ada empat siklus ya, empat kuadran yang kita siapkan.
Yang pertama adalah bagaimana memahami risiko bencana yang ada.
Jadi intinya adalah pemerintah daerah maupun masyarakat.
Harus sudah tahu daerah-daerah mana yang memiliki risiko terjadi banjir.
Kemudian yang kedua, memastikan kawan-kawan kita dari BMKG.
Kemudian Kementerian PU dan yang lain-lain.
Untuk kemudian memberikan informasi pada kami.
Dan juga pemerintah daerah terkait dengan kemungkinan-kemungkinan.
Terjadinya hujan ekstrim yang ada di Das Ciliwung.
Kemudian yang ketiga, kami mencoba memastikan.
Semua informasi yang sudah dihasilkan oleh BMKG tadi.
Ini sampai betul ke pemerintah daerah dan masyarakat.
Jadi ini diseminasi informasi.
Dari memastikan masyarakat mendapatkan informasi itu.
Jadi ada kemungkinan terulang banjir besar yang terjadi pada awal tahun 2020, Pak Lilik?
Ada kemungkinan apabila memang tidak ada perubahan terkait dengan DAS Ciliwung, Mas.
Untuk memperbaiki Das Ciliwung memang tidak bisa diselesaikan hanya dalam satu tahun.
Jadi beberapa tempat memang sudah dilakukan perubahan-perubahan.
Terutama di daerah hulu.
Jadi hulu di Ciliwung sudah dibersihkan ini.
Jadi kita harapkan airnya sudah mulai lancar di sana.
Baik, mungkin saya langsung lempar ke Bang Aceh.
Bang Aceh, sebetulnya Bang Aceh melihat bagaimana pemerintah daerah ataupun seluruh pemangku kebijakan.
Dalam mengantisipasi adanya fenomena.
Atau risiko bencana akibat fenomena lanina ini sudah responsif.
Belum terhadap berbagai peringatan ataupun imbauan yang disampaikan informasi dari BMKG maupun BNPB?
Ya, saya sih sebetulnya Mas Aldi ya agak skeptik ya.
Dengan upaya mitigasi yang dilakukan antara pemerintah daerah dengan pihak-pihak yang terkait.
Terutama saya kira dengan apa yang disiapkan.
Oleh BNPB dan BMKG serta berbagai pihak yang memang seharusnya memang memiliki tanggung jawab.
Untuk mempersiapkan mitigasinya, early warning systemnya.
Yang saya maksud, saya skeptik misalnya ya, bahwa belajar dari kasus yang terjadi pada awal 2020 yang lalu.
Kan seharusnya dari sejak awal kita sudah bisa mengantisipasi terutama di DAS ya, daerah aliran Sungai Ciliwung.
Itu harusnya memang diselesaikan lah gitu ya.
Infrastrukturnya gitu ya.
Kemudian sodetan-sodetan yang diperlukan untuk mengantisipasi derasnya air Ciliwung akibat baik akibat dari kiriman, banjir kiriman.
Maupun yang berasal dari curah hujan yang sangat tinggi.
Ini jangan sampai kemudian mengulang-ulang ya peristiwa akan-akan kita memang tidak menyediakan payung sebelum hujan gitu.
Jadi pada saat kejadian atau peristiwa bencana, lalu kemudian kita semua menjadi ribut gitu ya.
Padahal kita seharusnya memang selalu mengantisipasi jauh-jauh hari kemungkinan kemungkinan itu terjadi. Gitu.
Dan ini saya kira bukan hanya terjadi di DKI Jakarta saja.
Tapi di daerah-daerah yang memang memiliki potensi terjadinya apa yang disebut dengan bencana akibat dari hidrometeorologi itu gitu ya.
Nah, karena itu ya kami di Komisi 8 selalu mengingatkan kepada mengawasi atas kinerja baik BNPB maupun pemerintah daerah.
Agar sistem kebencanaan kita.
Disaster management kita itu betul-betul siap.
Untuk mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan yang terjadi akibat dari perubahan iklim, akibat dari lanina, akibat dari
Karena kan ini saya kira bukan hanya di Jakarta, tetapi juga di daerah-daerah yang lain ya.
Implikasi dari lanina juga kan bisa merusak misalnya daerah pertanian.
Dan itu kemudian bisa menimbulkan efek dari ketahanan pangan kita.
Hal hal semacam ini saya kira harus dipikirkan secara lebih komprehensif dari kita begitu ya.
Dan itulah maka itu yang saya sampaikan bahwa memang di bawah koordinasi BNPB ya.
Sinergi antara pemerintah daerah dengan pemerintah pusat ini menjadi kunci.
Nya.
Kalau misalnya tidak ada sinergi, masing-masing tidak memiliki keengganan.
Masing-masing memiliki keengganan untuk saling berkomunikasi, ya.
Menyampaikan informasi kepada masyarakat dalam satu narasi yang sama.
Masyarakat jangan dibuat bingung dengan berbagai macam informasi yang bisa menimbulkan justru ketidaksiapsiagaan kita.
Inilah yang kemudian membuat peristiwa berbagai macam bencana bisa menimbulkan korban.
Sekali lagi, ini soal bagaimana kesiapsiagaan kita dan kita bisa menghindari atau setidaknya kita bisa bersahabat dengan alam.

dan saya kira ya ada waktu beberapa bulan yang lalu kita untuk mempersiapkan infrastruktur dasar ciliwung
dan saya kira ya ada waktu beberapa bulan yang lalu kita untuk mempersiapkan infrastruktur dasar ciliwung
Ada waktu beberapa bulan yang lalu kita untuk mempersiapkan infrastruktur das Ciliwung.
Ya, mempersiapkan sodetan, mengantisipasi pembangunan infrastruktur untuk daerah aliran sungai dan lain-lain.
Saya kira itu adalah kunci dari apa namanya penanganan.
Mitigasi bencana kita.
Menghadapi bencana.
ya tidak hanya mitigasi bencana dari bmkg ataupun bnpb taji
ya tidak hanya mitigasi bencana dari bmkg ataupun bnpb taji

Tapi juga pemerintah daerah dan seluruh pemangku kewenangan ini harus responsif ya, Bang Acik.
Saya nanti akan tanya ke Pak Dodo.
Pak Dodo, sebetulnya untuk memitigasi potensi risiko bencana di wilayah Indonesia begitu.
Hal-hal apa saja yang harus diantisipasi?
Bencana apa saja yang akan datang akibat adanya puncak La Nina ini?
Dijawab nanti usai jeda. CNN Indonesia Prime News.
dijawab nanti usai jeddah cnn indonesia prime news kerajaan
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas soal waspada puncak dari fenomena alam La Nina.
Begitu. Tadi Bang Aceh sempat menyatakan bahwa cukup skeptis terhadap respon dari pemerintah dan seluruh pemangku kepentingan terhadap mitigasi yang dilakukan oleh BMKG maupun BNPB untuk kemudian melakukan langkah menanggulangi dampak dari puncak La Nina.
Saya akan tanyakan ke Pak Dodo. Pak Dodo.
Pak Dodo, ini tadi Bang Aceh skeptis terhadap respon dari pemangku kepentingan untuk kemudian mengatasi dampak fenomena bencana yang terjadi.
Lanina. Sebetulnya Pak Dodo, apa yang harus benar-benar pemerintah dijadikan catatan begitu terkait dengan perubahan fenomena alam yang terjadi pada saat puncak Lanina?
Bencana apa yang kira-kira harus menjadi perhatian utama dari pemerintah dan juga BNPB dan lain-lain?
Iya, tadi Pak, yang saya sampaikan dampak dari curah hujan tinggi biasanya di daerah hulu menyebabkan gerakan tanah, tanah longsor gitu.
Karena kan sifat di sana tanah berlereng seperti itu.
Kemudian juga tidak ditutup kemungkinan adanya banjir bandang seperti itu.
Kemudian juga banjir karena curah hujan tinggi.
Nah, hal-hal yang seperti ini oleh karenanya kami dari BMKG sedini mungkin menyampaikan informasi-informasi terkait potensi bencana hidrometeorologi ini.
Jadi perkiraan mulai dari cuaca harian, kemudian musimnya, El Nino-nya, La Nina-nya seperti apa.
Yang akan menyertai.
Ini yang kami sampaikan seawal sedini mungkin oleh BMKG.
Kemudian mengalir informasi ini ke BNPB yang akan siap menyampaikan informasi ini kepada seluruh masyarakat.
Tentu tadi di hulu seperti itu potensi bencananya.
Kemudian sepanjang daerah aliran sungai akan potensi banjir dan banjir bandang bahkan seperti itu.
Seluruh masyarakat mulai dari hulu sampai hilir yang tentu beda.
Artinya kalau di daerah yang rendahnya, hilirnya, tentu bagaimana air itu harus dapat mengalir dengan baik di sungai.
Jadi kesiapan bagaimana drainase dapat mengalir dengan cepat.
Ini kan terkait dengan masyarakat kita yang berada hanya lebih banyak di hilirnya.
Di sepanjang daerah aliran sungai.
Seperti itu khususnya. Jadi sudah ada.
Saat hujan tinggi pun tidak hanya daerah sepanjang daerah aliran sungai saja yang berpotensi tergenang gitu.
Kita tahu kejadian Jakarta kemarin awal tahun, itu curah hujan.
Sudah dari hulu sepanjang Ciliwung, kemudian di daerah Jakartanya sendiri juga kita tertimpa curah hujan tinggi.
Jadi yang seperti ini yang lebih harus diwaspadai.
Hujan genangan nanti terjadi.
Tidak hanya panjang daerah aliran sungai yang memang dapat juga curah hujan dari hulu.
Kiriman airnya sepanjang sungai.
Tapi juga di wilayah-wilayah yang potensi terhadap dapat curah hujan tinggi.
Nah, itu yang sifat-sifat di permukaannya yang harus kita siapkan.
Bagaimana air dapat segera mengalir ke saluran-saluran pembuangan sehingga dapat dengan cepat terdrainase.
Tapi intinya seluruh informasi tentang mitigasi bencana ini.
Tiap harinya sudah diberikan ya Pak Dodo kepada pemerintah daerah di seluruh
Dan juga yang perlu tentunya nanti kalau ini bahkan tadi disampaikan oleh Pak Lilik, kami menyiapkan simulasi ya.
Simulasi TFG kemungkinan kemungkinan yang akan terjadi.
Jadi bagaimana tadi yang seperti saya urai.
Kalau curah hujan di hulu.
Kemudian bersamaan di daerah DKI-nya misalnya.
Kemudian bersamaan juga misalnya dengan saat tinggi rob.
Nah, ini yang sudah nanti pada tanggal 30 tadi disampaikan.
Bagaimana kalau kita menerima hal-hal seperti terburuk seperti itu?
Baik, Pak Dodo.
Jadi ada mitigasi, ada simulasi.
Ini dilakukan dengan sinkronisasi.
Pak Dodo, saya harus lempar ke Pak Lilik selanjutnya nih, Pak Dodo.
Belajar dari pengalaman.
Sudah mempersiapkan sedini mungkin.
Ya, Pak Dodo.
Hingga nanti early action.
Jadi tidak cukup early warning saja.
Tapi early action-nya yang ini yang malah itu di bagian hilirnya.
Artinya kami di bagian hulu.
Bagaimana menyiapkan peringatan.
Baik, Pak Dodo.
Mohon maaf harus kami potong karena waktu kami terbatas.
Saya mungkin lempar langsung ke Pak Lilik.
Pak Lilik, sebetulnya ada dua hal yang sangat krusial begitu saat ini.
Yaitu penanganan pandemi COVID-19 dan juga nantinya penanganan bencana.
Evakuasi yang tetap harus menerapkan protokol kesehatan.
Dua tugas berat ini, bagaimana nantinya BNPB melakukan tugasnya dengan baik begitu, tetap di satu sisi tetap menjaga penyebaran COVID-19 agar tidak meluas.
Tapi juga bisa memfasilitasi penanganan evakuasi yang baik bagi warga warga yang terdampak bencana.
Terima kasih, Mas.
Jadi yang sudah dilakukan BNPB itu sebenarnya adalah aktivitas yang sifatnya jangka panjang dan jangka pendek.
Ya.
Itu kami membangun namanya desa-desa tangguh bencana atau kalau di perkotaan kelurahan tangguh bencana.
Nah, di kelurahan inilah yang kemudian lokasi tempat-tempat pengungsian ini kami pastikan betul akan menggunakan protokol kesehatan.
Baik itu nanti yang terjadi di DKI maupun yang sekarang ini ada di sekitar Merapi.
Yang sekarang sudah ada pengungsian karena sudah level 3 begitu.
Nah, kemudian yang jangka pendeknya, jangka pendek kita lakukan simulasi untuk peringatan dini.
Jadi mulai dari bagaimana informasi itu masuk, kemudian informasi itu harus sampai ke pemerintah daerah dan masyarakat.
Dan memastikan masyarakat itu dapat merespon dengan baik.
Caranya mereka pergi ke tempat yang aman.

Ke tempat evakuasi dan sebagainya.
Ini yang sudah dilakukan di jangka pendek.
Nah, ini yang tadi Pak Dodo sampaikan, kita akan simulasikan.
Semua kementerian lembaga kita akan kumpulkan khusus untuk yang DKI ya.
Untuk yang banjir DKI kita lakukan tanggal 30.
Kemudian untuk yang Merapi dari Selasa kemarin sudah kita lakukan di Jogja.

Kita sudah tidak khawatir lagi apa yang nanti akan dilakukan oleh TNI, Polri, kemudian Kementerian Sosial, dan kementerian yang lainnya.
Termasuk pemerintah daerah.
Karena kita sudah menyiapkan dengan desa-desa yang ada di sekeliling Marapi menjadi desa tangguh.
Mereka memiliki tempat evakuasi sendiri.
Mereka bahkan sudah menyiapkan rambu-rambu, kemudian jalur-jalur evakuasi.
Termasuk truk yang digunakan.
Memetakan per rumah itu ada kelompok rentan atau tidak, punya kendaraan atau tidak, itu juga sudah dilakukan.
Termasuk sirine-sirine sudah diaktifasi.
Jadi kalau ada perubahan dengan Merapi, itu akan bunyi.
Oke, teknologi pun terus diperbarui.

Oke, baik. Saya mungkin terakhir akan lempar ke Bang Aceh.
bang aceh bagaimana catatan anda terkait penanganan
Terkait penanganan bencana di tengah pandemi.
Ya, memang ini pekerjaan yang sangat berat ya buat BNPB dan buat pemerintah, baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Di tengah pandemi COVID-19 seperti sekarang ini, saya kira ada berbagai hal yang perlu disiapkan.
Agak berbeda saya kira dengan tanggap darurat bencana yang kemungkinan bisa terjadi.
Terjadi pada bencana kemungkinan yang akan terjadi pada akhir tahun ini atau awal tahun depan gitu ya.
Tidak mudah saya kira, misalnya bagi pemerintah, baik pemerintah daerah maupun pemerintah pusat, untuk misalnya memastikan evakuasi tempat pengungsian yang misalnya mempertimbangkan atau memperhatikan protokol kesehatan.
Dalam situasi yang tanggap darurat mempertimbangkan aspek apa misalnya physical distancing gitu ya, penyediaan masker ya.
Kemudian kebutuhan dasar yang memang bisa menjaga penularan.
ya disaster management yang lebih

dan juga kesehatan
dan juga kesehatan
dan juga kesehatan
dan juga kesehatan

Inovasi tertentu sehingga antisipasinya bisa dilakukan dengan lebih baik lagi.
Ya, semoga ini benar-benar bisa didengar.
Tugas berat ini ya saya kira harus tetap dilakukan semaksimal mungkin oleh BNPB, pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Untuk memberikan perlindungan terhadap warga negara kita.
agar apa yang diperlindungi
agar apa yang diperlindungi
Agar apa namanya.
Jangan sampai misalnya di titik-titik pengungsian.
Juga menjadi kluster kluster baru.
Dari penanganan COVID-19 ini.
Dan ini menurut saya harus dipastikan.
Memastikan bahwa evakuasi bisa dilakukan dengan baik.
Tetapi para pengungsi pun juga bisa terhindar.
Dari penularan COVID.
Dan ini perlu kerja keras.
Kami sendiri Komisi 8 rencananya pada hari Rabu yang akan datang.
Kesiapsiagaan di dalam menghadapi.
Penanganan pengungsian di Gunung Merapi ya di Sleman.
Semuanya bisa berlangsung dengan sebaik baiknya.
Baik, Bang Aceh.
Bagaimana Presiden Jokowi mengatakan bahwa.
Melindungi rakyat itu adalah.
Hukum tertinggi bagi dalam konstitusi kita.
Ya, semoga seluruh langkah mitigasi.
Itu kami sangat menekankan.
Kesiapsiagaan kita dalam mitigasi.
Dalam menghadapi lanina ini.
Semoga bisa kemudian bisa memberikan respon yang cukup responsif.
Begitu ya dari seluruh pemangku kepentingan.
Terkait dengan bagaimana mengatasi adanya risiko bencana.
Akibat puncak dari La Nina ini.
Dan bisa menjadi bahan pelajaran juga bagi masyarakat.
Bahwa kita masih menanti puncak dari fenomena alam ini. Terima kasih.